Tiga pintu ya.
Iya. Yang kencang. Itu kayaknya kurang kenceng tuh, Kak. Ini lagi.

Masukin yang bener, Kak. Up. Wah, gede nih, Kak. Alhamdulillah, anak-anak. Panen kita tahun ini.
Berlipat ganda. Dan sebagai bonus dari prestasi kerja kalian, Ibu
Minuman nih buat kalian. Nih. Sialan. Aku nggak boleh tinggal diam nih.
Ibu. Bu, ibu adalah kekuatan bagi kami.
Dan Ibu juga adalah pelita bagi kami, Bu.
Terima kasih atas kesediaan Ibu.
Menjadi samudera air mata kami.
Terima kasih ya, Bu.
Terima kasih banyak.
Atas setiap detik kasih sayang Ibu terhadap kami. Iya, sama-sama. Ini, Kak, ikannya. Loh, kok cuma dua sih? Nggak salah nih, Jak. Pesanannya cuma segitu, Kak Bayu. Ini alamatnya nih. Ini benar cuma dua? Ya iyalah, sebagai pedagang.
Palingan si Jaka sama Murni ngerjain nih.
Iya, aku yang memesannya.
Untuk apa, Ra?
Ibu kamu kan banyak ikan.
Berenang bebas di sungai.
Kamu mau membantu aku kan?
Aku nggak ngerti.
Nya.
Maksud ini tuh apa sih?
Seperti ikan mas ini.
Aku juga ingin hidup bebas.
Aku mencintai kamu, yuk.
Apa aku salah mencintai kamu?
Kamu gak mencintai aku?
Aku juga ingin hidup bebas sama kamu, yuk. Kamu gak mencintai aku, yuk. Apa aku salah?
Ih, ngapain sih kamu bantuin?
Siluman itu? Ayo pergi. Tapi kan
Ayo pergi. Ih.